Assalamualaikum.
Gak usah pura-pura tidur.

Tadi waktu di luar Ustadz lihat lampu yang nyala tiba-tiba mati.
Berarti baru dimatiin.
Berarti kalian baru tidur.
Suara kayak balon kempes.
Mau bangun atau enggak?
Oke.
Kalau kamu nggak mau bangun.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Akan membangunkan kamu dengan cara ustadz sendiri.
Ulala.
Bangun.
bangun bangun gak
Udah, kamu nyalain lampunya.
Mau bangun sendiri apa mau dikelitikin kakinya kayak Dodot?
Hah? Ayo, udah kelitikin nih. Ya.
Haikal, itu apaan pakai jubah gitu?
Lepas jubahnya, lepas.
Tongkatnya siniin. Aduh. Aduh.
Kalian ini kebangetan ya. Hah?
Karena kalian belum tidur sampai jam segini.
Terus kalian.
Bikin ulah lagi.
Pakai baju baju kayak gini.
Dan kalian udah ngerjain Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Maka dari itu.
Kalian akan Ustadz Musa berikan hukuman berupa.
Kali. Ustaz, gak bisa ditawar, Ustaz.
Oh, mau ditawar?
Apa sih yang nggak bisa ditawar?
Ya udah 10 kali ditawar jadi 20 kali ya.
Langsung sekarang juga. 4, 5.
Udah, cukup, cukup, cukup ya.
Sekarang kalian udah.
Lepas bajunya itu Haikal.
Kemudian kalian tidur lagi.
Jangan macem macem lagi.
Kamu kok tidur di sini?
Yang tidur di sini kan harusnya Sobri.
Pasti dia tidur di kamar Indra.
yaudah kalau gitu kalian tidur cepetan
Bangun, jangan tidur dulu.
Aku masih ngantuk.
Pada tidur dulu dong.
Kenapa sih kamu tuh perlu ngaget-ngagetin aku tuh?
Tahu nih.
Sama kan aku juga jadi kaget.
Aduh, Najwa Utami, aku tuh belum ngantuk.
Temenin aku yuk.
Ngapain sih nemenin kamu malam-malam begini tuh?
Udah, pokoknya temenin aku aja.
Kamu ngapain malam-malam ke kamar santriwati lain?
Terus kamu kenapa belum tidur?
Ustazah, Amelia tuh belum ngantuk.
Terus Amelia tuh tiba-tiba malam-malam kelaparan.
Perutnya bunyi kerubuk kerubuk gitu.
Kamu ngapain sih di bawah kolong kasur?
Mending kamu keluar deh.
Kan gak ada yang main petak umpet.
Kalau kamu main petak umpet.
Mending ngajak aku.
Siapa juga yang main petak umpet?
Eh, Lukman, Lukman.
Kayak ada yang mau pesing deh.
Iya, ini siapa sih apa?
Ini di antara kalian berdua nih.
Nggak mungkin, ini antar kalian berdua nih.
Bukan, bukan. Itu pasti kamu.
Ngapain di situ? Keluar cepetan.
Nggak mau, Ustaz. Saya takut. Keluar cepetan. Cepetan. Ya, Ustaz. Ya ampun. Cepet, cepet, cepet, cepet.
Aduh. Sakit ya? Sakit. Sakit ya? Itu sakitnya sih biasa, malunya luar biasa. Bantuin.
Ngapain sih ngumpet di situ? Ini Ustadz, saya takut saya didatengin Ustadz.
Ulala, didatengin apa? Hah? Debt collector, tukang PLN, tukang air, RT, RW, camat.
Kelurahan, presiden, menteri, datengin apaan? Datengin malaikat maut. Astagfirullahaladzim. Malaikat maut.
Oh, ulala, enggak itu enggak ada malaikat maut itu, semua itu kerjaannya.
Thank you.
Iya dong, harus.
sendang saya ini tipa aku ustadz
Kasihan deh lo, emang enak.
Aduh, nggak jelas banget sih ini. Ulala. Eh, ke Taman Mini pulang sekolah. Ini pasti nih. Haikal.
Suruh tidur tawa-tawa.
Sekarang mendingan kalian tidur.
Mau sholat subuh nggak susah dibangunin.
Ini bau apaan ya?
Selain baunya pesingnya kuat.
Juga perih kena mata.
Nah, saya tadi, Pak Ustadz.
Kayak tadi ada yang bawa pesing Pak Ustadz.
Senyum tadi.
Ketika Sobri belum ada.
Tapi pas ada Sobri.
ustadz ustadz mau lihat dasar tuh
Jangan ditarik.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini Pak Ustadz selimutnya.
Bau banget sih.
Itu bahasa apaan tuh?
Udah tahu pipis.
Waktu itu saya ketemu malaikat.
Jadi kamu tuh yang ngumpul.